Anda masih bersama CNN Indonesia Today.
CNN Indonesia TV meraih penghargaan sebagai pemenang utama Best of the Best.
Anugerah Pewarta Wisata Indonesia 2018 dari Kementerian Pariwisata Jumat malam.
Episode menjajal destinasi digital program CNN Inside Indonesia.
Unggul dari 5 nominasi lain untuk kategori program televisi.
Dari CNN Indonesia TV, saya malam ini mendapatkan penghargaan.
Inilah episode menjajal destinasi digital program CNN Inside Indonesia.
Karya koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan.
Bersama jurnalis foto Evan Askam dan Andika Marianto.
Yang ditayangkan pada Januari 2018.
Dinobatkan oleh Kementerian Pariwisata.
Sebagai pemenang utama Best of the Best Anugerah Pewarta Wisata Indonesia.
Tayangan ini berhasil unggul dari 5 nominasi program. Saya membuat program ini
Televisi nasional lainnya.
Piala, piagam penghargaan dan hadiah uang senilai 100 juta rupiah.
Diberikan langsung oleh Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Di Gedung Sapta Pesona, Jakarta.
Salam Pesona 3D. Anugerah ini diselenggarakan sebagai program prioritas.
Meningkatkan kunjungan wisatawan di tanah air.